Tangis ayah dan ibu korban pecah melihat jenazah Muhammad Naufal Zidan.
Mahasiswa Universitas Indonesia yang diduga dibunuh seniornya.
Tiba di rumah duka di Kelurahan Tompo Kersan, Kabupaten Lumajang, Jawa Timur, Sabtu siang.
Jenazah korban kemudian disalatkan di musola dekat rumah.
Sejumlah kerabat dan tetangga berdatangan ke rumah duka.
Untuk memberi penghormatan terakhir kepada korban.
Menurut paman korban, Zidan yang juga mahasiswa Fakultas Ilmu Pengetahuan Budaya.
Jurusan Sastra Rusia, Universitas Indonesia mengaku.
Korban tidak pernah memiliki persoalan dengan rekan ataupun seniornya.
Selama kuliah di Universitas Indonesia.
Korban dikenal sebagai anak yang baik dan penurut.
Keluarga berharap tersangka pelaku pembunuhan dihukum seberat-beratnya.
Korban meninggal kita tahu dari omnya.
Karena 2 hari dihubungi oleh mamanya.
Kalau tiap hari pasti mamanya ngecek ke Mas Zidan atau gantian menelpon mamanya.
Nah, ini hari Rabu ditelepon kok tidak kena, hari Kamis tidak kena.
Akhirnya minta bantuan omnya untuk ngecek ke kampus dan ke kos-kosan.
Ternyata ya ada kejadian itu, kamarnya berantakan.
Ya, akhirnya dari situ ketahuan kejadian.